Pasangan selebriti Hanung Bramantyo dan Saskia Adiameka sedang sedih.
Pasalnya dua buah hati mereka Kana Syabila dan Kala Madali dinyatakan positif COVID-19.
Di akun Instagram pribadinya, Zaskia mengunggah foto hasil tes antigen anak-anak dan asisten rumah tangganya yang menyatakan positif COVID-19.
Dengan gejala seperti demam, baik anak-anak maupun asisten rumah tangga Zaskia menjalani isolasi mandiri di rumah mereka di Yogyakarta.
Dalam unggahan lainnya, Zaskia mengaku sedih dan sempat menangis lantaran tidak bisa memeluk langsung sang buah hati yang sedang sakit.
Tapi akhirnya pertahanan Zaskia runtuh juga.
Tidak tahan melihat anaknya demam, di hari ketiga Zaskia memutuskan untuk membeli pakaian alat pelindung diri atau APD dan masuk ke kamar di mana anak-anaknya menjalani isolasi mandiri.
Meski hanya bisa 10 menit memeluk anaknya, Zaskia mengaku rasa rindunya terobati.
Sedih karena harus terpisah sementara dari anak akibat COVID-19 juga dirasakan komedian Wendi Cagur.
Januari lalu, Audi, anak pertama Wendy Cagur, terpapar COVID-19 dan harus menjalani isolasi mandiri.
Keluarga Wendi Cagur pun harus merayakan hari ulang tahun istrinya dengan terpisah kaca kamar.
Bagi Wendy, pengalaman ini akan menjadi cerita yang tak akan pernah ia lupakan.